Liatin Meka terus. Gak ada kerjaan.
Bimo emang kayaknya masih cinta sama Meka.
Ibu nggak mau terima rumah dari orang lain.
Ibu cuma mau terima rumah dari kamu, Kohar.
Ingat gak sih?
Ya ingat, Bu, nggak usah diingetin lagi, Bu.
Apa yang sudah dikasih sama Pak Bram?

Gadai. Gelang bayi.
Kamu tahu nggak kalau gelang ini tuh berharga banget buat ibu?
Sekarang kamu tunjukin sama ibu, di mana kamu gadein ini?
Ibu mau tebus.
Lu ya, dak bener-bener lu ya. Lu gadein gelang tuh. Hah?
Duitnya mana sekarang?
Udah, udah.
sampai jumpa lagi
Seru banget tuh tadi.
Tapi ini kan udah sore, aku harus berangkat kerja.
Kalau gitu ntar biar aku ngomongin sama Randy, ya.
Aku kan karyawan dia.
Ya walaupun kamu kenal sama dia, tapi kan gak bisa seenaknya.
Jadi aku harus tetap kerja.
Gimana? Seru nggak?
Ini kan udah sore.
Kakak harus berangkat kerja.
Kenapa harus cepat pergi? Padahal aku masih ingin bersama.
Sekali lagi kamu gadein gelang ini, ibu gak mau tinggal sama kamu loh.
Aduh, ah, ibu ngomel-ngomel mulu.
Udah, Aida ke warung aja mau beli gula abis.
Sebaiknya aku kasih tau Meka kalau gelangnya udah ada.
Kenapa teleponnya mereka nggak aktif ya?
Gak biasa-biasanya handphonenya Meka mati begini.
Gimana kalau Meka bertengkar lagi sama orang-orang di rumahnya Pak Bram?
Atau jangan-jangan sekarang Meka lagi sedih, terus HP-nya dimatiin.
Aku harus lihat keadaan Meka sekarang.
Aku duluan ya.
Makasih buat hari ini.
Meka, Oma senang sekali akhirnya kamu datang juga.
Dari tadi Oma tungguin kamu.
Yaudah kalau gitu aku mau langsung kerja ya.
Udah Gi, lu sana langsung kerja lagi.
Oma nggak suka kalau Meka itu dekat-dekat sama Bimo.
Makanya kamu harus pinter-pinter ngambil hatinya Meka.
Jangan sampai kamu keduluan sama Bimo itu.
Oma perhatiin kalau Bimo ngelihat Meka memendam rasa suka gitu loh sama Meka.
Randy, sekarang kamu temenin mereka. Sebelum keduluan sama Bimo.
Aku benar-benar kagum sama kamu, Meka.
Meskipun kamu udah tinggal sama Om Bram.
Tapi tetap aja kamu mau ngerjain pekerjaan seperti ini.
Liatin Meka terus.
Gak ada kerjaan.
Bimo emang kayaknya masih cinta sama Meka.
Yaudah kalau gitu aku siapin sekarang ya.
Kamu temenin Meka tuh di dapur.
Lu sambil nunggu duduk sini aja dulu.
Gue mau ke dapur bentar ya.